Zefania Karina, putri sulung finalis ajang pencarian bakat Karen Puro, tutup usia pada Sabtu malam.
Zefania yang berusia 6 tahun meninggal dunia akibat terjatuh dari lantai 6 apartemen.
Suasana haru mewarnai Rumah Sakit Fatmawati, Jakarta Selatan, tempat persemayaman putri sulung Karen, Zefania Karina, pada Minggu siang.
Zefania tutup usia akibat terjatuh dari balkon apartemen Aspen Fatmawati milik ayahnya.
Karen mengaku ia mendapat kabar anaknya meninggal pada Sabtu malam dari kepolisian.
Zefania dimakamkan Minggu siang di TPU Tanah Kusir, Jakarta Selatan.
Saya mendengar kronologis yang belum terlalu jelas.
Karena memang sampai sekarang juga saya masih belum bisa bertemu sama bapaknya.
Kalau tidak salah masih ditahan.
Karena apa yang terjadi sama anakku.
Itu kelalaian ya.
Anak bisa ada di balkon jam 9 malam hujan-hujan.
Anak ini bukan anak, anak ini anak yang masih kecil.
Saya dengar berita ini jam 11 siang.
Dan yang menelpon bukan pihak dari keluarga ayahnya.
Yang menelpon adalah polisi.